Lagi liatin apa sih?
Ini, Bu, website kursus bahasa Inggris.
Bunga mau ikutan katanya.
Jadi Bapak setuju Bunga ikutan les bahasa Inggris?
Bunga, mau ke mana?
Bu, bahasa Inggris itu kan penting.
Iya, Pak. Tapi Bapak inget indah.
Si Bunga itu merengek rengek minta ikutan les bahasa Korea.
Supaya dia ngerti kalau lagi nonton film Korea.
Ibu, semua orang sekarang udah bisa bahasa
Inggris. Masa Bunga doang yang gak bisa?
Ah, mana ada macam begitu.
Bener ada, Bu.
Sekarang itu semuanya di jalanan udah pada pakai bahasa Inggris.
Kalau ke mall juga ada tulisan push and pull.
Habis itu, kalau misalnya mesen restoran juga ada tulisannya order here.
Indak ada.
Tambahan di sekolah kamu.
Ya sudah, kamu mau les di mana?
Bunga nggak tahu di mana.
Putriko. Tis, kenapa lu jadi diem aja? Ini, Pok.
Apa-apa. Kang Tisna, tunggu.
Saya ingat saya mau bayar utang. Makasih.
Neng Rika mau diantar?
Gak usah, Kakak, udah deket kok.
Kakak Amin, Kakak Amin besok ada acara.
Maaf ada. Permisi.
Kamu kenal Neng Ineke kan?
Kenal, emang kenapa?
Pur teh mau ngajak yang Ineke jalan besok.
Terus dia bilang ke saya.
Supaya jangan ngasih tahu Kang Amin.
Tapi barusan Kang Amin cerita ke saya.
Katanya mau ikut jalan.
Menurut kamu saya harus gimana, Jak?
Emang bapak lu gak ngasih tahu?
Waktu ada masalah seperti ini.
Bapak saya nggak ada di rumah, Jak.
Jadi dia nggak tahu.
Udah, kalau menurut gua mah.
Lo gak usah ikut campur.
Ini urusannya Pur sama si Amin.
Jak, suara kamu kenapa?
Kok nggak tahu?
Kan suara kamu.
Udah, aku balik dulu.
Abang yakin gak mau istirahat dulu?
Kalau abang kagak kerja.
Gimana mau nyampe target?
Abang gak usah ngomong dulu deh.
Kalau.
Biar suaranya sembuh terus banyak rejeki.
Semoga suara abang cepat sembuh.
Dan dapat rezeki yang banyak.
Potati, Kang Ojak manggil saya.
Ya udah tuh kalau nggak manggil mah.
Saya mau bayar uang sewa motor yang kemarin.
Bunga minta izin boleh gak?
Nggak masuk sekolah?
Bahasa Inggris itu penting.
Apalagi di zaman sekarang ini.
Hampir semua bidang menggunakan istilah bahasa Inggris.
Kalau kita nggak ngerti bahasa Inggris.
Kita bisa ketinggalan.
Begitu menurut buku yang Bapak baca.
Menurut Bunga juga gitu, Pak.
Mah, Papa kan udah ngopi.
Papa mah GR.
Wong ini buat Babe kok kopinya.
Mah, Babe udah bangun?
Bukan cuma udah bangun.
Pagi-pagi udah mandi.
Ini.
pagi pagi udah mandi
Kenapa tuh apa?
Babe jadi sering pergi ke kontrakan.
Kontrakan yang mana ya, Pak?
Itu dia papa tahu.
Itu dia, Papa.
Nggak tahu.
Hmm.
Kamu ambil kelas apa?
Lagi liatin apa sih?
Website kursus bahasa Inggris.
Jadi Bapak setuju?
Bunga ikutan les bahasa Inggris.
Bunga, mau ke mana?
Bu, bahasa Inggris itu kan penting.
Tapi Bapak inget indah.
Si Bunga itu merengek rengek.
Minta ikutan les bahasa Korea.
Supaya dia ngerti kalau lagi nonton film Korea.
Iya, Bapak inget.
Tapi kan ini bahasa Inggris, bukan bahasa Korea.
Pokoknya indak boleh.
Dia itu cuma ikut ikutan temannya saja.
Babe mau ke mana?
Urusan orang gede.
Bukan dia, gua.
Berarti bukan urusan orang gede dong.
Yaudah, gua pamit.
Bunga sudah berangkat duluan.
Biar nanti Bapak tanya lagi sama dia.
Dia tuh sungguhan gak sih mau bisa bahasa Inggris?
Indak boleh, Pak.
Bunga itu cuma ikut ikutan temannya.
Aja.
mau berangkat ya
mau berangkat ya
Jangan-jangan Babe ke rumah Ineke lagi.
Nah, Mama punya ide.
Ikutin aja ke mana Babe pergi.
Jadi kan kita tahu.
Papa kan mau jualan di SD.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Sampai jumpa.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa